Sekarang merem ya, hitung sampai 5 ya, ntar baru gue cium. Tapi awas jangan melek. Tau nggak, gue semalam ya kangen banget sama lo. Iya, gue tuh bayangin muka lo terus. Mar, kita ketemuan yuk. Nanti kita ewes-ewes. Ewes-ewes? Apaan tuh? Oh,
Masa nggak ngerti wes ewas sih. Nanti gue kasih tahu deh pokoknya. Mau ketemu di mana? Ketemu di tempat biasa aja. Kalau misalnya lu udah nyampe,
Tinggal SMS, atau tinggal telepon, oke? Ya udah. Mwah. Waduh, dadah. WSWS itu apa sih, bro? Lu mau tau aja lu. Oh. Aku ikutan dong, bro. Lihat WSW. Lu tuh setan, kerjaannya nakutin orang.
Aja. Ngapain ikutan wes ewes? Mau ikut-ikut gua ke mall lagi. Ganjen lu. Oh, jadi kamu mau wes-ewes di mall? Udah lu diem ya. Oh, lu tuh ih. Mau ikutan aja. Lu awas ya kalau ganggu gue sama Maria. Gue wus lu. Mami, beliin Medicure satu.
Set dong, Mami, buat boneka Abi. Abi, anak laki-laki itu main basket, main bola, video game. Bukan main boneka Barbie. Mi, kita mestinya nuntut.

sampai jumpa di video selanjutnya
Siapa yang mau kerja di rumah bersetan kayak begini? Cilana itu bukan cuma itunya yang gede, nyalinya juga.
Ke sini. Nggak bakalan dia balik lagi. Kenapa nggak dicoba dulu? Buat apa dicoba kalau dia nggak mau balik? Bilang aja ntar Mami naikin gajinya. Mana mungkin itu anak keras.
Kepala. Kalau papi yang panggil, dia pasti mau. Masa sih, Mi? Mas Tony ganteng. Aduh, duh, kamu ke mana sih? Lu salah makan apaan sih? Kok jadi kayak
Cacing kepanasan gini. Abis makan hati, abis cinta Lana bertepuk sebelah tangan. Iya. Yeah. Aduh, ih, lu tinggal tepok-tepok aja ya. Duh, kan nggak bertepuk sebelah tangan kan? Nah, udah, aku pergi. Ah, Mas Tony, Lana ikut dong.
om om sadar gak sih kalau om itu gak pernah ngasih lana hadiah

Merah merekah gitu, Mbak. Ada? Oke, bentar ya, Mas.
Ih, stres sih. Om sadar nggak sih kalau Om itu nggak pernah ngasih Lana
Hadiah. Ini apa? Aduh, Om. Om ternyata tuh paling baik banget. Hadiahnya apaan nih, Om? A surprise.
Apa-apaan nih? Foto Om. Jadi kalau Lana lagi kangen sama Om, tinggal lihat foto aja.
Om, yang kayak beginian nih, bagusnya ditaruh di sini aja.
Ya iyalah, kan lumayan buat nakut-nakutin tikus yang banyak di sini.
Babe, tenang aja.
Nanti Om bakal beliin.
Aduh Om, lama-lama ya Om kalau dilihatin tuh tampangnya makin imut banget.
Tenang aja, sekarang kan Ibu Juleha lagi keluar tuh belanja.
Jadi nanti Lena pasti kasih deh.
Kalau gitu kita mau ngapain aja?
Tenang, tenang, Om.
Ya udah deh, kamu cepetan ya.

Enggak, aku masih makan kueku. Kamu gimana sih?
aku beli udang dulu
Dih, jaga tuh congor enak aja.
Aduh, lu apa-apa lu nanya gua lu.
Aduh, aduh, aduh, perut Habibie.
Papi, papi, papi, papi kenapa, Pi?
Aku panggilin dokter ya, Pi. Dokternya ganteng kok, Pi.
Nggak usah, nggak usah. Dibawa tiduran juga sembuh kok.
Ya udah, Papi tiduran aja ya.
Mami, Abi tahu kok papi kenapa.
Kemarin kan Abi di jalan ngeliat ada kambing guling-gulingan percis kayak papi.
Terus pas Abi deketin, tahu-taunya tuh kambing lagi hamil.
Bawa ini ya kambing congek keluar, Bi.
Kalau enggak, papi bikin dia jadi tongseng deh.
Ih, Papi, orang lagi sakit perut masih mau makan aja.
Aduh, Bi. Melilit, Bi.
Sayang, Kalau gitu Mami nggak usah belanja deh ya. Iya, Mi. Gimana?
Minggu depan kan kawinan sepupu mami itu.
Mami beli baju yang keren, Mi.
Mami kelihatan cantik dan pas waktu kawinan nanti, Mi.
Papi bisa aja.
Saya kan bisa bawain belanjaan mami tuh.
Abi tahu kok, Mi, baju-baju yang keren-keren, Mi.
Ya udah. Tapi nanti yang jagain papi siapa?
Loh, kan ada Tuhan, Mi.
Yang selalu menjaga hambanya, Mi.
Ya udah deh, kalau gitu Mami pergi ya, Pi.
Ya udah deh, dadah papi.
Aduh, sakit. Aduh.
Eh, ketabrak ya? Eh, maaf, maaf.
Eh, jangan ditampar, kan gue udah minta maaf.
Siapa juga yang mau gampar cowok keren macam lo?
Gue senang lo bisa bertabrakan sama lo.
Aduh, aduh Sof, aduh, tapi gue gak bisa lama-lama, sorry ya.
Ya, sampai ketemu ya. Aduh.
Cium aku lagi dong.
Jangan cium gue, jangan.
Bukannya tadi aku lihat ke sana.
Gue kan cuma pengen ketemu lo aja.
Kalau lo masih mau.
Mau, mau banget. Set.
Wah, kamu pinter sulap ya?
Mau yang manis-manis?
Ini biar tambah gendut.
Mau yang romantis?
Ini cuma buat kamu juga.
Kamu hebat, bikin aku terkesan aja.
Mirip siapa coba tebak?
Om, Om sadar nggak sih kalau hari ini tuh Om berpakaian aneh banget? Ih,
Babe, Om hari ini suasananya lagi romantis banget.
Aduh, jangan cium-cium rambut Lana.
Om inget gak sih kalau Om itu punya janji sama Lana?
Ayo mana buktinya? Kasih sekarang.
Cium dulu deh sebagai tanda terima kasih.
Iya, fotonya dulu, nanti kalung aslinya menyusul.
Lala nyesel deh, ngapain tadi Lala ngasih ciuman sama Om cuman gara-gara nih foto murahan kayak gini.
Jadi kalau gitu mau dipulangin ciumannya.